Kalau selama ini ayah kamu tidak bisa memberikan kewajibannya sebagai seorang suami.
Gara-gara dia sakit. Ya saya tahu, Bu, tapi maksudnya ibu ini apa nih? Ibu mau
Sama Umar dikit, tapi Dewi belum bisa jalan. Kata dokter sih 2-3 hari lagi lah boleh pulang. Ya syukurlah kalau.
Gitu. Mas nggak nengokin?
Besok pagi aja. Biarin aja dia istirahat malam ini. Tapi lu temenin gue ya besok. Ah, iya, siap-siap. Oh ya, Mas.
Untungnya bos yang nabrak tadi baik banget. Baik banget gimana maksudnya? Iya, dia yang ngantar ke rumah.
Sakit. Terus semua biaya rumah sakit dia yang nanggung. Udah gitu, Mas, gue dikasih kerjaan di
Perusahaannya. Terus-terus pas gue pulang, gue masih dikasih duit, Mas.
Serius? Itu orang apa malaikat sih? Kok bisa baik banget? Oh ya, siapa namanya? Gue jadi pengen kenalan.
Ya, sekalian aja minta kerjaan. Siapa tahu dikasih. Namanya Yusuf. Yusuf? Dia nggak mau dipanggil bapak, maunya dipanggil
Masih muda banget sih. Seandainya aja di kita Yusuf masih hidup, pasti usianya udah
Mengenai kematiannya Yusuf. Ya, tapi itu kan bukan Yusuf adik kita, Mas. Cukup, cukup, cukup. Mas sadar nggak sih? Kita tuh udah ngelakuin dua kesalahan.
Pertama, kita udah nyulik Yusuf.
Kedua, kita udah bohongin Papa soal mati Yusuf, Mas.
Saya baru selesai mandi.
Ada apa ya Ibu ke sini?
Kamu tahu kan?
Kalau ibu ini bukan ibu kandung kamu?
Emangnya kenapa, Bu?
Dan kamu tahu kan?
Kalau selama ini.
Tidak bisa memberikan kewajibannya sebagai seorang suami.
Maksud ibu apa?
Ibu, jangan kayak gini, Bu, istighfar.
Kurang ajar banget ya.
Kamu berani-beraninya godain ibu ya?
Kamu tolong jangan salah sangka.
Aku sama ibu nggak ada apa-apa.
Bohong dia ya.
Mendingan kamu angkat kaki di sini ya.
Kamu udah kurang ajar sama ibu.
Kamu dari sini. Apa?
pergi kamu dari sini
Mendingan kamu angkat kaki dari sini ya.
Kenapa sih Pak teriak-teriak gitu?
Mama lagi bersolek juga.
Terus Papa ngapain maksain pakai kursi roda sendiri?
Aku sudah tahu siapa kamu, Ma.
Apa yang kamu lakukan ke Yusuf itu sudah sangat memalukan.
Bapak tahu dari mana?
Oh, pasti Yusuf ngarang cerita kan, Pak?
Saya yang beritahu ke Bapak. Tiada duka.
Kamu tahu apa soal Yusuf?
Pasti kamu dibayar ya sama Yusuf?
Pak Bos Yusuf itu orang baik.
Jadi nggak mungkin kalau dia mau melakukan hal serendah itu.
Berarti kamu nyalahin aku juga, iya?
Pada waktu itu, ibu yang berada di kamar Pak Bos Yusuf.
Berarti ibu yang salah.
Kurang ajar banget.
Kamu tuh udah bikin malu papa.
Akui aja kalau kamu tuh salah.
Tobat sama Allah dan minta maaf ke Yusuf.
Bukan begini caranya.
Dengar ya, Pak ya.
Sampai kapan pun, Mama nggak bakal minta maaf sama dia.
Kalau gitu, aku juga nggak akan maafin kamu, Ma.
Emang lu mau jadi perawan seumur hidup?
Enak aja sekarang kalau ngomong.
Gue kenalin deh ya.
Lu cari kayak gimana?
Nggak usah ketinggian, yang biasa aja.
Ganggu.
Yusuf, duduk, Suf.
Dia ini kan calon bos lu.
Main panggil suf-suf aja.
Bukan begitu ya, Pak Yusuf?
Berarti yang kemarin kecelakaan itu, maaf ya, istrinya Mas Roni.
Iya, betul banget.
Tapi nanti siang dia itu udah bisa pulang, Pak.
Berarti kalau gitu Mbak Lisa besok udah bisa mulai kerja di kantor saya.
Maksudnya apa sih?
Iya, dia sama kayak saya, pengangguran.
Padahal dulu punya bengkel besar loh.
Ya, kalau ada lowongan.
Serius ada, Pak?